Banjir masih terjadi di sejumlah wilayah di jalur lintas utara Jawa Tengah. Bergabung jurnalis Transmedia Indra Winardi di Semarang, Jawa Tengah.
Selamat malam, Indra.
Selamat malam, Tiffany. Ya.
Banjir di kawasan Pantura, Jawa Tengah sudah terjadi selama 4 hari, Indra.
Di antaranya Semarang, Demak, Kudus, dan juga Pekalongan.
Bagaimana kondisi terkini?
Dari pantauan Anda, wilayah mana saja yang masih terdampak paling parah banjir?
Sebelumnya bisa saya informasikan, saat ini saya berada di pertigaan jalur Pantura Kaligawe Genuk.
Dari arah Semarang menuju Demak.
Di belakang saya terlihat dari banyak beberapa bis yang berhenti di sini.
Lokasi yang tidak terdampak banjir ini sudah menjadi terminal bayangan bagi bis-bis dari.
Jawa Timur maupun di bis dalam kota di Jawa Tengah.
Yang tidak bisa masuk ke area Terminal Terboyo Lama.
Saya informasikan lagi saat ini.
Selasa sore tadi dalam pantauan.
Banjir yang merendam jalur Pantura, Semarang, Demak, dan sebaliknya.
Saat ini sudah berangsur surut.
Tidak turunnya itu hujan dengan intensitas yang cukup tinggi.
Sejak kemarin dan hingga
Sore ini membuat banjir turut cukup signifikan.
Yang semula mencapai 1 meter saat ini.
Berkisar sekitar 50 sampai 60 cm.
Dan kondisi banjir yang surut ini dimanfaatkan oleh
Para sopir truk yang sempat terjebak.
Beberapa hari karena banjir yang tidak bisa melintas.
Melintasi di lokasi yang terdapat banjir ini.
Meskipun tersendat, namun mereka bisa dengan berhasil lolos melintasi dari banjir.
Oke, Indra, apakah dengan artinya seperti yang Anda jelaskan
Kondisi banjir yang berangsur surut, akses lalu lintas transportasi.
Yang tadinya sempat terputus, sekarang juga sudah berangsur kembali pulih.
Dan bagaimana dengan juga jalur rel kereta api di sana?
Ya, baik Tiffany.
Saya informasikan, saat ini jalur transportasi di jalur Pantura.
Dari Jalan Surabaya yang.
Sudah ke Jakarta dan melintasi dari Semarang maupun dari yang Jakarta.
Surabaya yang melintasi di jalur Pantura Semarang ini bisa.
Berangsur normal meskipun tersendat.
Adanya beberapa truk dan bis yang mogok dan terjebak banjir.
Sejak hari Sabtu kemarin yang masih berada di genangan banjir.
Cukup mengganggu para pengguna jalan truk yang mencoba melintasi itu.
Namun tadi dari petugas Polsek Genuk, dari unit lantas.
Berupaya melakukan evakuasi sejumlah truk dan bis yang masih berada di terjebak banjir.
Dari Polsek Genuk juga menghimbau kepada para pengguna jalan.
Terutama untuk mobil dan kendaraan bermotor.
Untuk sementara melintasi di jalur alternatif.
Karena kondisi jalur Pantura yang masih belum aman meskipun sudah surut.
Kemudian untuk jalur kereta api, tadi saya sudah konfirmasi dengan pihak humas PT Daop 4 Semarang.
Bahwa sejak Senin dini hari kemarin.
Jalur kereta api sudah normal.
Meskipun dengan laju kecepatan kereta api yang terbatas.
Dalam arti tidak bisa melaju dengan kecepatan normal pada umumnya.
Dan dari PT KAI, dampak dari banjir besar di Semarang.
Terutama di Kaligawe, Tawang maupun di Gunung Alas Tuwo.
PT KAI juga memperbaiki bantalan-bantalan rel juga.
Maupun gorong-gorong yang tersumbat. Juga untuk pengerasan dari rel.
Yang sempat tergerus karena terendam banjir itu, Mbak.
Baik, Indra, bagaimana kondisi pengungsi yang terdampak banjir?
Dan juga penanganan dari BPBD Jawa Tengah sendiri.
Baik, Mbak. Bisa saya informasikan saat ini banjir di Jawa Tengah hampir merata ya.
Selain dari Semarang juga di Kudus, Pati, Demak.
Kemudian juga di Pantura Barat seperti di Pekalongan dan Batang.
Jumlah yang terdampak banjir sendiri di Demak cukup banyak.
Yaitu sekitar 83 desa yang tersebar di 10 kecamatan.
Nah, dari sini pihak pemerintah mengajak kepada semua unsur.
Semua, baik para dermawan, donatur, maupun dari para pengusaha-pengusaha.
Untuk ikut membantu para korban terdampak banjir.
Karena kalau ini diatasi sendiri oleh pihak.
Maupun dari BPBD, saya rasa itu tidak mampu karena itu sudah menjadi tanggung jawab kita bersama. Gitu.
Baik, terima kasih jurnalis Transmedia Indra Winardi atas laporan Anda.
Selamat malam, selamat bertugas kembali, tetap berhati-hati.